Pandemi belum usai, kita harus tetap berdoa dan ikhtiar.
Karena Allah tidak akan menguji hambanya di luar batas kemampuannya.
Rasulullah telah berpesan kepada umatnya untuk selalu bersikap sabar dalam menghadapi ujian.
Jangan berhenti berikhtiar dengan menjalankan adaptasi kebiasaan baru.
Teladani Rasul dalam menghadapi pandemi.